Sementara itu, seorang anak berusia 10 tahun merawat ibunya yang lumpuh sejak 3 tahun lalu.
Sehari-hari ia mengerjakan semua tugas rumah tangga yang dulu biasa dilakukan sang ibu.
Kisah menyentuh gadis kecil bernama Rahma ini menjadi perbincangan warganet di media sosial.
Di usianya yang baru 10 tahun, Rahmadona Aulia, bocah asal Jogoboyo,
Lubuk Linggau, Sumatera Selatan ini dengan telaten merawat sang ibu, Devi.
Yang sudah 3 tahun lumpuh akibat tertimpa pohon.
Karena sang ibu tak lagi bisa beraktivitas, Rahmalah yang mengambil tugas memasak.
Mencuci pakaian dan mengurus rumah.
Rahma yang masih duduk di kelas 3 sekolah dasar juga mengurus adiknya yang berusia 4 tahun.
Dan kakaknya yang menyandang disabilitas.
Sejak ayahnya meninggal dunia 3 bulan lalu.
Rahma sekeluarga terpaksa mengandalkan bantuan dari keluarga.
Dan tetangga untuk kebutuhan sehari-hari.
Mereka juga terpaksa menumpang mandi di sumur tetangga.
Karena rumah mereka yang sudah usang tidak memiliki kamar mandi.
Namun, semua itu Rahma jalani tanpa mengeluh.
Adek, sejak kapan merawat ibu?
Mulai sakit. Udah berapa tahun itu? Udah.
Jadi kalau untuk sehari-hari siapa yang
sudah tiga tahun
Aku Samo kakak juo. Samo kakak.
Pas berapa?
Tiga. Mulai dari Ngelap badan.

Itu makan, minum, dan itulah. Buang air. Dan itu buang air, itu tuh mandi untuk pergi sekolah.
Jadi nggak bisa aktivitas selama ini.
Ini juga nggak.
Bisa apa-apa, Pak.
Bakti Rahma membuat banyak orang terharu dan mengulurkan bantuan.
Rahma berharap ibunya dapat sembuh dan kembali berjalan seperti dulu.
Hanif Kairandi, Lubuk Linggau.